10 perwakilan warga Muara Angke Kampung Baru mendatangi Balai Kota.
Mereka menolak rencana relokasi yang akan dilakukan dalam waktu dekat ini.
Perdebatan ini terjadi antara Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Dan perwakilan warga Muara Angke Kampung Baru.
Para warga ini datang ke balai kota untuk meminta solusi kepada Ahok.
Pasalnya, 2 minggu sebelum Lebaran nanti mereka akan direlokasi.
Warga menolak relokasi dengan alasan pemerintah belum menyediakan rumah susun layak huni.
Untuk 127 kepala keluarga ini.
Ya, pokoknya kita tetap minta solusi lah gitu, bagaimanapun caranya gitu.
Karena ini manusia loh, orang miskin gampang kok diatur.
Mereka cuma minta relokasi.
Mereka terima kok rumah susun.
Yang penting dekat dengan lokasi kerja mereka.
Dan mana rumah susunnya?
Kalau Pak Ahok tadi bilang ada, di mana?
Sebelumnya, warga sudah mencari rusun kosong yang terletak di sekitar tempat tinggal mereka sekarang.
Yaitu Rusun Buddha Suci dan Rusun Pesakih.
Basuki Cahayapurnama meminta warga bersabar.
Hingga 7 tower rusun Daan Mogot selesai dibangun.
Rusun ada kok.
Masuk dulu di rusun-rusun yang ada.
Hasil ngusir-ngusir orang.
Nanti rusun yang baru udah jadi.
Ini diutamakan buat yang penghuni lama.
Saat ini pemerintah tengah gencar melakukan relokasi warga.
Terutama yang berasal di kawasan Muara Angke, Jakarta Utara.
Nantinya, di lokasi tersebut akan dibangun tanggul laut raksasa atau NCI.
ICD untuk mencegah banjir rob.
Gita Miningrum, Jakarta.